Setelah sempat digusur oleh Pemprov DKI,
Pemukiman warga di Kampung Akuarium Penjaringan, Jakarta Utara.
Kini kembali dibangun.
Warga yang tidak mau pindah ke rumah susun dan bertahan.
Di atas reruntuhan bangunannya dengan menggunakan tenda.
Dan membangun gubuk.
Kini sudah menempati shelter yang dibangun oleh pemerintah.
Beginilah suasana shelter atau tempat penampungan sementara.
Yang dibangun oleh Pemprov DKI Jakarta di Kampung Akuarium.
Penjaringan, Jakarta Utara pada Minggu siang.
Sebagian warga korban penggusuran Kampung Akuarium.
Sudah menempati shelter ini.
Di Blok A, petugas sudah membangun sebanyak 32 shelter.
Dan di Blok C, petugas sudah membangun 24 shelter.
Rencananya Pemprov DKI Jakarta akan membangun 107 shelter.
Di kawasan ini sesuai dengan jumlah kepala keluarga.
Yang menjadi korban penggusuran dan bertahan.
Dengan membangun tenda dan gubuk di atas reruntuhan.
Tinggal di sini dulunya udah berapa lama?
92. Oh, dari 92 udah tinggal di sini.
Kemarin sebelum adanya ini tinggal di mana, Pak?
Di bedeng-bedeng sini ya?
Kecil-kecil itu ya. Oh.
Sih nyaman di sini sih.
Lebih nyaman di sini ya.
Kalau tadinya kan gimana ya?
Kalau ada angin atau apa itu hujan kadang-kadang.
Masuk semua ya.
Sebelumnya, pemukiman warga yang berada di Kampung Akuarium.
Digusur Pemprov DKI Jakarta pada April 2016.
Untuk merevitalisasi Museum Bahari.
Fakih Haitami, Jakarta.